Penyusunan Prolegnas Prioritas 2021 sempat membuat saya bertanya-tanya.
Dalam data tersebut, terlihat ada upaya akomodir rancangan undang-undang kontroversial usulan pemerintah.
Misalnya saja dengan memasukkan RUU Ibu Kota Negara dan RUU Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Perjalanan kedua rancang aturan ini pun bisa dibilang mulus.
RUU IKN misalnya.
Menjadi prioritas karena menjadi dasar hukum untuk segera membangun ibu kota baru.
Draft RUU tersebut juga sudah beredar sejak 2020, namun belum diserahkan secara resmi ke DPR.
Urgensi RUU ini pun sempat dipertanyakan karena dibahas bersamaan dengan penanganan pandemi COVID-19.
RUU BPIP yang merupakan nama baru atau baju baru.
Dari RUU Haluan Ideologi Pancasila yang sempat menuai kontroversi di pertengahan 2020.
Namun, surat Presiden terkait RUU itu telah diterima DPR pada Juli 2020.
Selain soal RUU yang bisa dibilang tiba-tiba masuk ke prioritas 2021, semakin menurunnya capaian legislasi juga patut disoroti. Bersama. Mengajak penduduk bercerita mengenai biaya perubahan, serta kebutuhan. Situasi transportasi internasional
Menurut peneliti Forum Masyarakat Peduli Parlemen Lucius Karus,
Penurunan kinerja anggota dewan erat kaitannya dengan dinamika politik di 9 fraksi.
Di mana para wakil rakyat sekarang cenderung ikut apa kata partai yang terbagi di dua kelompok besar, oposisi atau koalisi.
Anggota DPR itu menjadi sia-sia kemudian gitu ya, ketika kemudian mereka hanya menyuarakan 9 pandangan berbeda dari 9 partai politik yang ada di DPR gitu ya.
Jadi ketika anggota DPR-nya sendiri, saya kira tidak punya semangat dari dirinya sendiri untuk kemudian bekerja sebagai wakil rakyat dari daerah pemilihan.
Sulit mengharapkan kemudian ada semangat sebagai sebuah lembaga, sebagai sebuah alat kelengkapan untuk menganggap sebuah RUU itu penting untuk diselesaikan.

capaian legislasi dpr di periode dua ribu empat belas hingga dua ribu sembilan belas adalah sebuah kemungkinan

Artinya dalam 5 tahun atau dalam satu periode, DPR menelurkan 8 RUU saja per tahunnya.
Nah, di tahun 2020 kemarin DPR mengesahkan 13 RUU, 10
Di antaranya adalah undang-undang kumulatif terbuka dan hanya 3 yang merupakan capaian.
RUU KUHP dan RUU Lembaga
Permasyarakatan yang sempat masuk.
Harus tersingkir di daftar.
Berbicara soal target, tentu harus
Tinggi, namun juga harus realistis.
Wakil Ketua Badan Legislasi DPR.
Ahmad Baidowi mengatakan.
Yang bisa disahkan di tahun ini.
Atau dalam kata lain 9 RUU.
Bisa dihasilkan di sisa.
Masa kerja, 3 kali masa sidang.
Atau maksimal 5 bulan saja.
Sudah ada 6 rancangan.
Undang-undang yang telah dibahas.
Di tingkat panitia kerja Badan Legislasi.
Keenam RUU itu
Penghapusan kekerasan seksual.
RUU tentang keolahragaan nasional.
RUU tentang Pendidikan.
Pembentukan Pengadilan Tinggi Tata
Usaha Negara, RUU tentang
Pembentukan Pengadilan Tinggi Keagamaan.
Serta RUU Kejaksaan.
Selain soal kuantitas.
Soal kualitas tentu juga jangan dilupakan.
Masyarakat, publik juga.
Harus dilibatkan dalam setiap
Pembahasannya, baik itu rancangan.
Undang-undang ataupun revisi undang-undang.
Jangan sampai DPR.
Terlena dengan iming-iming.
Kesepakatan politis saja.
Priska Dauhan, Baramaestro, Jakarta.